Dan Cynthia jelas adalah istri kamu.
Diam, Tante Laura.
Kamu mau ngelawan mama?
Kamu mau jadi anak durhaka?
Bukan itu maksud Afif, Ma.
Ini semua gara-gara kamu.
Masih mau sok jagoan di hadapanku?
Itu nggak ada apa-apanya.
Gak ada apa-apanya.
Dan kalau kamu mau bebas,
Satu-satunya cara adalah
Kamu harus bersumpah sama saya.
Kamu gak akan ganggu Cynthia dan Gavin lagi.
Atau kamu akan mati di sini.
Kalau lo berani mendekat,
jangan pernah dimacam macam sama aku
Matiin lo sekarang.
Aku nggak akan biarkan kamu masuk sebelum kamu mendapatkan izin dari Reno.
Tapi Mbak, saya ke sini disuruh Ibu Sanas.
Iya, memang aku yang suruh dia.
Biarin aja dia masuk. Jangan pernah halangi dia.
Ngerti nggak? Lagian kamu tuh siapa? Hah?
Jadi jangan pernah sok perhatian sama Kenzo.
Sanas, aku nggak bermaksud untuk menghalangi kalau untuk kebaikannya Kenzo.
Tapi Reno adalah ayahnya.
Dia juga berhak tahu siapa yang merawat Kenzo.
Mbak Nur, ada apa?
Pak, ada suster. Katanya dia mau merawat Kenzo.
Tapi susternya nakutin, Pak.
Kamu tuh siapa? Hah? Kamu tuh cuma numpang di rumah ini.
Ngerti gak kamu? Aku ini istrinya Reno.
Apa pun keputusan Reno, itu juga keputusan aku.
Kamu itu adalah istri yang
Lari dari tanggung jawab.
Jadi aku tetap nggak mengizinkan dia untuk masuk ke dalam.
Mbak Nur bener.
Semua harus dengan persetujuan aku, Shanas.
Kamu cuma wanita yang melahirkan Kenzo kemudian meninggalkan dia di rumah sakit.
Kamu adalah orang yang menyebabkan Kenzo menderita seperti sekarang.
Kalau kamu ingin menebus dosa kamu, kamu ingin menjadi ibunya Kenzo.
Silahkan rawat dia sendiri.
Ibunya Kenzo akan merawat Kenzo sendiri.
Dan sebagai ibunya Kenzo.
Aku yang memutuskan kalau Kenzo membutuhkan seorang suster.
Ayo suster, masuk.

Mama bawain kamu suster.
nggak mau mak
Gak mau. Kenzo. Gak mau. Kenzo.
Kamu tenang dulu.
Ma, pokoknya Kenzo nggak mau, Ma. Kenzo. Tante.
Kenapa Kenzo teriak-teriak, Tante?
Biarkan papa kamu yang menenangkan Kenzo.
Ya. Maaf.
Kamu pergi dari rumah saya.
Saya nggak butuh kamu di sini.
Pak, Kenzo takut, Pak.
Kenzo tenang ya sayang.
Susternya udah papa suruh pergi.
Kamu gak usah takut lagi.
Buat jagain kamu ya.
Aku titip Kenzo sebentar ya.
Saya masih belum bisa mempekerjakan kamu di sini.
Anak ibu itu diperiksa di rumah sakit jiwa aja.
Kamu dengar Charles.
Kamu dengar anak kamu dikatain gila.
Atau kamu berpikir kalau Kenzo benar-benar gila?
Aku kasih tahu ya.
Kenzo jadi kayak sekarang.
Itu karena dia trauma sama dokter dan suster.
Dan kamu penyebabnya.
Jadi mulai sekarang gak ada yang boleh ngedeketin.
Ataupun ngerawat Kenzo tanpa seizin aku.
Aku juga berhak memutuskannya.
Kalau begitu jadilah ibu yang baik.
Rawat dia sendiri.
Bukan pekerjakan orang lain untuk merawat dia.
Apa benar Bella sudah kembali, Pak?
Apa dia akan pulang ke sini?
Bella akan ikut Afif ke rumahnya.
Bella itu nggak boleh di rumahnya Afif.
Kalau gitu saya susul dia aja ya.
Menurut aku keadaan sekarang sudah berubah.
Bella akan baik-baik saja.
Gimana bisa baik-baik aja, Reno?
Kamu lihat sendiri kan?
Perlakuan mereka sama Bella itu seperti apa.
Mustahil kalau bisa berubah.
Kita harus percaya sama Pak Reno, Ma.
Karena Iko yakin Pak Reno gak akan biarin apa-apa terjadi sesuatu yang buruk sama Bella.
Iya kan, Pak?
Aku sudah suruh orangku untuk mengawasi Bella dari jauh.

Apa, aku akan turun tangan langsung.
Saya percayakan keselamatan Bella sama kamu, Reno.
Ini adalah rumahnya Afif, berarti ini juga rumahnya Bella.
Jadi Mama nggak berhak untuk mengusir Bella.
Mulai hari ini, Bella akan tinggal di rumah ini.
Di sini ada Cynthia dan Cynthia jelas adalah istri kamu.
Diam, Tante Laura.
Kamu mau jadi anak durhaka?
Bukan itu maksud Afif, Ma. Bukan itu.
Ini semua gara-gara kamu.